Melalui Baznas, silahkan kita.
Sementara di tanah air, isak tangis mengiringi keberangkatan jamaah haji asal Indramayu, Jawa Barat ke
Keberangkatan ini merupakan kloter ke-21 dari Provinsi Jawa Barat.
Petugas khusus untuk lansia siap mendampingi jamaah agar pelaksanaan ibadah dapat memberi pengalaman yang lebih baik bagi para lansia.
Apabila sudah selesai gotong.
Di titik berbeda, sebanyak 170 calon haji tiba di Bandara El Tari Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Mereka akan berangkat menuju Surabaya, Jawa Timur dan melanjutkan perjalanan ke Tanah Suci bersama kelompok embarkasi Surabaya dalam kloter 70.
Para jamaah haji dari Kupang ditandai dengan kain tenun khas NTT yang ditempelkan pada koper maupun leher jamaah.